Carane jenengan carane ngono.
Wawancara niku, Pak.
Tangis haru dirasakan keluarga SSL di Banyumas.
Saat mendengar putusan Mahkamah Agung.
Yang menghukum AS sebesar 150 juta rupiah pada Selasa siang.
AS dihukum karena membatalkan pernikahan secara sepihak.
Kasus ini bermula saat AS bersama keluarganya.
Melamar SSL pada tahun 2018 lalu.
Kedua belah pihak sepakat untuk menggelar pernikahan.
Pada bulan September 2018.
Namun, saat mendekati hari pernikahan,
AS memutuskan untuk membatalkan pernikahannya.
Dengan alasan tidak cocok.
Merasa malu dan kesal karena sudah melakukan banyak persiapan.
Keluarga SSL membawa masalah ini ke ranah hukum.
Hakim Pengadilan Negeri Banyumas pada 2000.
Memutuskan AS bersalah.
Ia dihukum denda 100 juta rupiah.
Dalam sidang banding di tingkat pengadilan tinggi,
Hukuman AS justru diperbesar menjadi 150 juta rupiah.
Senang aja, tapi itu masih mandar mamang.
Di sana belum kasih uang.
Apa benar-benar dia apa mau ngasih?
Padahal saya kan sudah mengeluarkan uang tiap pulang.
Jelas nggak mau, minta putus saja.
Yang jelas saya tidak mau membayar, jelas itu.
Sementara itu, PN Banyumas masih belum mengeksekusi.
Putusan MA ini.
Masih dalam proses.
Mengembalikan putusan ini.
Untuk dapat diperbaiki.
Nanti kalau memang sudah.
Maka tetap sesuai dengan hukum acaranya.
Selalu ada teguran atau seperti apa.
Nggih. Keluarga AS kini berharap.
Kasus ini bisa diselesaikan.
Mama Marwoto, Banyumas, Jawa Tengah.